Kemudian fee-nya tinggi, bisa 40% fee-nya.
Dengan pasir seperti ini. Kacang selanjutnya didinginkan.
Ketika kondisi di depan kendaraan aman.
Sebelum kita bahas tips-tipsnya.
Orang-orang yang tidak berpuasa itu ada kolomnya sendiri.
Bahkan kalau DPR RI itu sampai 500 juta rupiah per orang ya.
Jadi masih jaga badan lah ya.